Selamat tinggal, Afif.
Akan melupakan Bella.
Afif cerita sama aku.
Kalau Ustadz bilang sebelum 6 bulan Afif diduga meninggal dan ternyata dia kembali lagi.
Tiara, gak begini caranya Tiara untuk menyelesaikan masalah.
Aku pengen mati aja.
Kamu gak mau kan menikah dengan aku?
Aku tahu di hati kamu itu cuma ada Bella.
Kamu masih cinta kan sama Bella?
Sekarang, bukan itu yang penting kita bicarakan.
Sekarang, ayo kamu kembali. Kamu.
Kamu jangan melakukan ini.
Kamu bakal ngelupain Bella dari hidup kamu.
Aku janji sama kamu, aku tidak akan meninggalkan kamu, Tiara.
Kenapa diam, Afif?
Kamu masih mencintai Bella kan?
Di hati kamu cuma ada Bella kan, bukan ada aku.
selamat tinggal afif
akan melupakan bella
Clara.
awas sama dulu
Aku.

了。
Afif cerita sama aku.
Kalau Ustadz bilang sebelum 6 bulan Afif diduga meninggal.
Dan ternyata dia kembali lagi.
Berarti Afif masih suami aku.
Kalau Bella nggak ada di sini.
Terus Bella ke mana ya?
Sepertinya aku tahu Bella ada di mana, Tante.
Aku akan antar kalian.
Beneran kamu tahu, Gavin?
Mudah-mudahan perkiraan aku benar kalau Bella ada di tempat itu.
Di pinggir jalan.
Kamu kenapa nangis?
Tadi aku ketemu sama Afif.
Dan ternyata Afif lagi sama Tiara.
Dan dia bilang sama Tiara.
Dia akan melupakan aku dan akan melanjutkan hubungannya sama Tiara.
Kenapa lo selalu ngebuat adikku menderita, Afif? Kenapa?
Ini semua karena kamu itu gak pernah dengerin omongan mama.
Kamu meninggalkan suami kamu Reno demi Afif.
Dan sekarang rasa sakit kan yang kamu dapatkan, Bella.
Sekarang.
Kamu ikut mama.
Udah deh, ikut aja ya.
Udah, kalian aja pergi dulu. Aku ada urusan lagi.
Kamu kenapa sih? Seneng banget mempersulit hidup kamu sendiri.
aku mau datang tempatnya
Keterlaluan kamu, Viv.
Sekarang aku tidak mau berdebat.
Aku tidak mau memperpanjang masalah.
Tiara hampir bunuh diri.
Ya kalau gitu langsung kamu kasih aja ke orang tuanya.
Afif itu adalah pacar aku.
Udah, Gavin, Tiara udah.
Untuk apa aku ke sini lagi?
Bella, ini kan rumah suami kamu.
Kalau bukan ke rumah suaminya sendiri.
Pernikahan aku sama Reno itu gak sah.
Pernikahan kita ini haram, dosa.
Kamu itu begitu percaya sekali sama Afif.
Setelah apa yang dia lakukan sama kamu, Bella.
Dulu waktu Sylvia gak suka sama kamu.
Dia menikah sama Cynthia.
Dia cemburu sama Reno.
Dia bersama perempuan lain.
Udahlah, Bella.
Dia itu selalu menyakiti perasaan kamu.
Sebaiknya sekarang kamu membuka hati kamu.
Untuk orang lain.
Untuk Reno suami kamu.
Dia sangat mencintai kamu.
Dia itu selalu ada di saat kamu lagi terpuruk.
Sadar dong Bella, sadar.
Kita itu dicintai daripada kita mencintai.
Aku sudah mengecewakannya, Ma.
Bella, kamu tenang aja.
Biar Mama yang akan bicara sama Reno.
Sekarang kita masuk ya, Nak.
Mama ke sini untuk membawa Bella pulang ke kamu.
Tapi Bella gak menganggap aku sebagai suaminya, Ma.
Dia juga nggak menganggap pernikahan kami ini sah.
Enggak, itu nggak bener, Reno.
Ini semua karena Bella itu.
Dibutakan oleh cintanya Afif, Reno.
Aku tetap mencintai kamu, Bella.
Aku tetap akan menerima kamu di sini.
Kamu berjanji beberapa hal.
Jangan pernah berpikir.
Kalau pernikahan kita ini tidak sah.
Kalaupun memang iya.
Pernikahan kita tidak sah, akan aku urus.
Supaya pernikahan kita ini sah secara agama.
Aku minta kamu perlakukan sebagai suami.
Dengarkan ucapanku.
Nggak ingin kamu lebih.
Kenapa Afif lama banget ya?
Padahal kan aku cuma suruh dia untuk ngantarin Tiara ke dalam rumah.
Terus langsung balik.
Ini udah 1 jam lagi.
Afif, sebenarnya apa yang terjadi tadi?
Mencoba bunuh diri lagi, dokter.
Ini semua gara-gara kamu.
Anak saya jadi gila.
Emosinya tidak stabil sejak ketemu kamu.
Kalau sampai terjadi apa-apa sama Tiara.
Kamu harus bertanggung jawab.
Viv, kamu udah benar-benar gila ya, Viv.
Kamu kenapa bilang sama Tiara kalau kamu janji gak akan pernah ninggalin dia?
Aku terpaksa melakukan itu semua, Gavin.
Kamu tahu itu kan?
Aku gak mau Tiara sampai bunuh diri.
jangan lupa like subscribe dan share ya